Menghirup aroma mawar, dia tuh pasti bakal cepet sadar. Kamu tenang aja deh, Candy. Tante bakal kasih tahu kamu cara yang paling murah untuk aroma.
Terapi. Oh iya, gimana kalau kamu kerja di florist ini aja? Ini.
Cabang baru Tante yang baru Tante buka. Kamu bisa bekerja di sini sebagai penerima tamu. Kamu kan orangnya ramah banget deh.
Kamu harus bersikap ramah sama mereka dan kamu tanya bunga apa yang mereka butuhi.
Terus budget berapa yang mereka punya? Gimana? Oh, gitu ya. Tapi tante apa nggak rugi nih?
malem kuliah dan berhati hatikan akanku tidak bisa berhenti di antara priority af thak mun seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Ini tuh justru nyogok kamu supaya kamu kerja lagi.
Di tempat tante. Ya ampun tante, nggak perlu disogok.
Kerja sama tante. Baunya wangi banget. Kamu pakai parfum baru ya? Enggak, Ma. Ini tuh kayak
Bau mawar. Eh, tapi
Aku cuma bawa 5 tangkai mawar. Kamu tetap bisa ngirup aroma mawar kok.
Kamu sama sekali nggak ingat.
Dokter! Kenapa gue ada di sini?